Longsor dan banjir menjadi bencana yang paling banyak terjadi di Indonesia sepanjang 2000.
Dan berikut adalah beberapa jenis longsor di Indonesia.
Berdasarkan data Badan Nasional Penanggulangan Bencana (BNPB),
Longsor dan banjir merupakan bencana yang paling banyak terjadi di Indonesia sepanjang 2017.
Tercatat banjir berjumlah 729 kejadian, tanah longsor 573 kejadian.
Sementara banjir sekaligus tanah longsor mencapai 69 kejadian.
Data korban jiwa bencana longsor menjadi yang terbesar, yaitu 109 tewas dan hilang.
Tanah longsor terjadi ketika air meresap ke dalam tanah sehingga menambah bobot tanah.
Seperti diungkap dalam website Kementerian ESDM, tanah longsor terbagi dalam 6 jenis.
Longsoran translasi merupakan pergerakan massa tanah dan batuan pada bidang gelincir berbentuk rata atau menggelombang landai.
longsoran rotasi bergerak yang menyebabkan tanah longsor terjadi di indonesia sepanjang dua ribu tujuh belas
Massa tanah dan batuan pada bidang gelincir berbentuk cekung.
Pergerakan blok yaitu perpindahan batuan yang bergerak pada bidang gelincir berbentuk rata.
Longsoran ini juga disebut longsoran translasi blok batu.
Kemudian runtuhan batu terjadi ketika sejumlah besar batuan atau material lain bergerak ke bawah dengan cara jatuh bebas.
Umumnya terjadi pada lereng terjal hingga menggantung khususnya di kawasan pantai.
Batu-batu yang jatuh dapat menyebabkan kerusakan parah.
Rayapan tanah adalah.
Jenis longsor yang bergerak lambat.
Jenis tanahnya berupa butiran kasar dan halus.
Jenis longsor ini dapat menyebabkan tiang telepon, pohon, rumah miring ke bawah.
Kemudian aliran bahan rombakan.
Jenis ini terjadi ketika massa tanah bergerak didorong air.
Kecepatan aliran tergantung pada kemiringan lereng, volume, tekanan air, serta material.
Jenis longsoran translasi dan rotasi paling banyak terjadi di Indonesia.